Masih peduli sama Mbak Andin.
Kalau Nino pasti peduli sama dia.
Astagfirullahaladzim.
Gak enak banget ya.
Kepikiran Andin lagi.
Iya, aku masih kepikiran Andin.
Al juga nggak bisa dihubungin.
Mereka soalnya bertengkar.
Gampang sekali hubungin mereka kan.
Datang ke rumahnya gak ketemu.
Ditelepon juga gak bisa.
Jadinya susah ya kita cari Andin.
Tadi papa ke rumah kalian nggak ada soalnya.
Udah buat papa khawatir.
Tadi ada kejadian.
Tadi ada kejadian yang gak kami inginkan, Pak.
dia gak kenapa kenapa kan
andin keracunan pak
tidak ada keracunan
tidak ada keracunan
tidak ada keracunan
Sekarang kami ada di Jakarta Hospital.
Jelasin ke papa.
Nanti saya jelasin di sini ya, Pak.
Papa ke sana sekarang.
Hati-hati di jalan, Pak.
Andin kenapa, Pa?
Kita ke rumah sakit sekarang.
Aku ambil tas dulu ya.
Dari Nino buat kita.
Kita sudah bersama 32 tahun lamanya, Ma.
Semoga aja pernikahan Nino awet seperti kita ya.
Amin, amin, Pak. Semoga ya, Pak. Mama juga berharap.
Aduh, bahagianya selama ini.
Memang dari dulu itu Nino itu suka kasih kejutan sama kita, Ma.
Iya, Pak. He's very nice boy.
Wow, anak yang baik. Kita bersyukur ya.
Kita bersyukur ya. Semoga aja ya semua perkawinannya langgeng.
Kok Elsa gak kelihatan ya, Pak?
Dari tadi di kamar terus.
Mama lihat Elsa ke kamar dulu ya, Pa.
Kamu kenapa, sayang?
Ada masalah apa lagi?
Tadi waktu Nino pergi, Mama juga lihat mukanya Nino tegang.
Tapi mama tanya dia gak mau bilang apa apa.
Gak mau jauh.
hati aku sakit mama
Hati aku sakit, Ma.
Masih peduli sama Mbak.
Gak mungkin kalau Nino pasti peduli sama dia.
Gak mungkin Nino berbuat seperti itu sama kamu.
Tapi Nino bilang sendiri sama aku, Ma.
Apa benar yang dibilang Elsa?
Nino gimana sih? Tega-teganya dia bilang begitu ke Elsa.
Kasian kan Elsa.
Udah sayang, kamu sabar ya. Kamu sabar ya.
Nanti biar kita yang bicara sama dia ya.
Kamu tolong sabar dulu ya.
Din, kamu harus bertahan ya, Din.
Kamu harus selamat, Min.